Salah satu lokasi penjualan kaset di Kota Bandung ada di Pasar Antik Cikapundung.
Di sini tersedia kaset-kaset dari berbagai jenis aliran musik apa pun.
Mulai dari musik tradisional, klasik, hingga pop, baik barat maupun Indonesia.
Bahkan kalau kaset yang dicari tidak ada, pedagangnya pun bisa menjanjikan dan akan memberi kabar kalau sudah ada.
Tapi untung-untungan juga, jadi waktunya tidak bisa ditentukan.
Karena itu kaset-kaset di toko yang mulai buka pada tahun 2017 ini dijual dengan harga variatif, tergantung kesulitan mendapatkannya.
Tapi biasanya mulai dijual dari harga 10.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Dalam sehari sekitar 20 kaset bisa laku terjual.
Kita akan coba memasang kaset dan mendengarkan musiknya karena audio kaset ini berbeda dengan jenis-jenis yang lain.
Ya, boleh Kang.
Pasang kaset ini akan berbeda. Ini juga salah ya Kang ya, kurang masuk ya.
Itu kurang masuk ya.
Pedagang kaset lain yang sudah terkenal sejak tahun 80-an berada di Jalan Cihapit.
Meski bentuknya hanya kios-kios, tapi koleksinya, wah, sudah tidak diragukan lagi.
Pembeli yang datang pun bukan hanya dari masyarakat Bandung saja, tapi kolektor dari berbagai daerah juga mencari koleksi kaset ke tempat.
dari belasan kios kaset ke tempat ini
Dari belasan kios kaset, kini hanya bertahan dua kios saja.
Salah satunya adalah kios jejen yang mulai berjualan sejak 2018 lalu.
Jejen meneruskan kios kaset ayahnya yang mulai berjualan sejak tahun 19.
Menurutnya sejak pandemi semakin banyak kolektor kaset yang juga membeli secara online.
Jika sedang banyak pembeli, dalam sehari ada 50 kaset bisa laku terjual.
Sekarang malah peminat lebih.
Kendalanya barang susah.
Mencari kaset juga bisa jadi proses yang menyenangkan.
Karena kita juga bisa berkonsultasi dengan penjualnya mengenai berbagai macam jenis musik.
Nah, ini salah satu yang unik dari kalau kita mendengarkan kaset karena ini ada alat pemutarnya.
Ini kalau zaman sekarang nggak ada motor-motor kayak gini.
Salah satu toko kaset lainnya berada di Jalan Dipatiukur yang mulai buka pada tahun 2000.
Toko kaset yang memiliki koleksi sekitar 10.000 kaset ini termasuk yang bertahan meski tren mendengarkan musik terus berubah.
Ada keseruan tersendiri mencari kaset di antara tumpukan kaset lainnya.
Selain itu, kaset juga memiliki desain-desain sampul yang unik dan menarik perhatian.
Karena sifat analognya itu dia lebih apa ya? Dia lebih jujur.
Jadi dia fleksibel.
Dari membeli kaset bisa jadi kolektor.
Bahkan lebih serius lagi seperti Ridwan Hutagalung, pendiri Aleut.
Komunitas yang bergerak dalam bidang sejarah sejak tahun 2006 lalu.
Koleksi kaset Ridwan dominan berjenis musik etnik.
Ia bertujuan mendigitalisasi kaset sebagai suatu bentuk dokumentasi.
Di komunitas yang berada di Jalan Sri Elok, Bandung itu, ada sekitar 4.000 koleksi kaset.
Hobi kasetnya awalnya disebabkan karena nostalgia.
Mulai beli sendiri, apa yang dulu bapak saya nggak bisa beli, sekarang saya bisa beli.
Ya saya beli waktu itu lebih banyak.
Dari satu kaset menghubungkan dengan kaset lain.
Oh, ini bagus juga, ini bagus juga.
Oh, ternyata si itu main di musik ini.
Segala macam lah dikumpulkan.
Menurut Idar Resmadi, pengamat musik yang juga dosen Fakultas Industri Kreatif Telkom University.
Bandung masih menjadi pusat pencarian kaset.
Karena sejak dulu menjadi pusat pasar musik tanah air dengan banyaknya komunitas, kolektor, toko kaset, dan radio-radio.
Di Indonesia, masa keemasan kaset dimulai tahun 70-an hingga akhir 90-an.
Namun kemudian tergerus oleh musik digital.
Sebagian musisi maupun band saat ini juga masih ada yang merilis kaset, tapi kini fungsi kaset sudah berubah.
Periode emas 70 sampai 90-an lah sebelum era digital di era 2000.
Lah, sebelum era RBT lah, era ringtone.
2000-an. Menurut saya sih era kemasan banget ya 70.
Sampai 90 itu sih yang memang banyak bisa jadi.
Tercetus ya industri musik Indonesia.
Bahkan ada yang bilang bahwa industri musik Indonesia itu ya dimulai ketika era kaset.
Idhar melanjutkan, kaset tidak akan sepenuhnya hilang selama masih ada tempat untuk memproduksi.
Sebagai benda nostalgia, harga kaset pun sangat terjangkau.
William Nasution, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.